Kalau menurut saya diperpanjang aja, karena FPI itu banyak manfaat.
Karena di manfaat ini masyarakat kita lihat bahwa sering dia membantu pemerintah juga.
Kalau nggak ada dia, mungkin ya sedikitnya dia bisa membantu masyarakat.
Karena kita lihat ya, udah puluhan tahun mungkin ya, keberadaannya tidak dimungkiri lagi.
Karena positif gitu loh. Ya perlu diperpanjang.
Dan itu pun kalau bisa ya seterusnya ada.
Kalau saya kebetulan orang hukum ya Mas, jadi agak melihat juga perkembangan tentang FPI ini.
Dan saya melihatnya sebenarnya FPI ini mereka kan masih dalam hal teori pemikiran.
Belum benar-benar mau menjadikan Indonesia itu menjadi negara Islam.
Jadi menurut saya sebenarnya nggak masalah selama itu masih pemikiran.
Belum mereka mengimplementasikannya gitu.
Tapi kalau misalnya FPI sudah bertindak mengimplementasikan itu, baru itu yang tidak boleh gitu.
Tergantung dari pemerintahnya nanti melihatnya seperti apa.
Apakah melihat akan menjaga itu jika terjadi lebih parah atau tidak.
Tapi kalau sebagai masyarakat setuju atau tidak?
Untuk perpanjangan sih saya kurang setuju.
Kalau sebagai masyarakat awam yang melihat.
Saya pribadi sih setuju.
Kenapa? Alasannya kenapa?
Ya karena selagi dia tidak mengganggu masyarakat dan juga kan FPI juga banyak membantu.
Karena kita tidak boleh melihat dari segi negatifnya saja.
Karena dari segi positif juga banyak dari FPI.
Ya selagi nggak merugikan masyarakat, ya perpanjang aja, kenapa nggak tidak.
Lagian juga FPI, contohnya yang di Palu, dia banyak membantu.